Gubernur Bali menyatakan bangga bisa menolak kehadiran Israel di Pulau Bali.
Hal tersebut dikatakan Gubernur Bali I Wayan Koster di hadapan kalangan muda.
Namun terkait rencana menjadi tuan rumah ANOC World Beach Game 2023 Agustus nanti.
Gubernur Bali Wayan Koster menyatakan belum ada keputusan resmi.
Pernyataan tersebut ia ungkapkan saat menyampaikan sambutan di hadapan anak-anak muda.
Pemenang Lomba Ogoh-Ogoh Sebali di kediaman gubernur di Jayasabha Kamis siang.
Wayan Koster, Gubernur Bali, menyebut tak ada gubernur lain yang berani menolak timnas Israel selain dirinya.
Terkait rencana menjadi tuan rumah World Beach Game 2022.
Gubernur Bali menyatakan belum ada keputusan dan menunggu perkembangan berikutnya.
Penyerahan hadiah. Gua lihat gubernurnya begini aja udah. Ya. Orangnya kecil tapi khasiatnya besar. Itu. Coba aja tim Israel pun ditolak, coba. Mana ada berani, cuma gubernur Bali yang bisa. Ya, itu.